Lagi nyabutin rumput? Hah? Oh. Gilang, kamu ini ngapain sih?
Daripada kamu ngerjain data-data kamu yang tidak ada gunanya itu.
Kamu cari data-data perusahaan orang-orang lain.
Dan kamu bisa lihat di mana kemajuan mereka.
Supaya kamu bisa memajukan perusahaan kita.
Eh, kamu harus belajar mengenai perusahaan kita.
Pak Bakti sudah nunggu kamu.
Jadi begini, Nak Gilang.
Grafik ini menunjukkan potensi perkembangan perusahaan dalam 5 tahun.
Baru tahu gue ternyata Gilang bisa nyiptain lagu.
Tampang kayak gitu nyiptain lagu.
gimana ya pengen denger gue suara dia
Mau geratakin kamar gua lo?
Ih, apa sih Suzon lu?
Lu jangan banyak alasan ya.
Gue paling gak suka ada orang yang masuk kamar gue tanpa izin gue.
Ngerti gak lu?
Apaan sih ini?
Ini yang Kak Gilang pelit banget.
Masa cuma main kamar sendiri nggak boleh?
Eyang, dia ngeratakin kamar Gilang.
Enggak kok siapa yang diratakin.
Gilang, kamu tuh gimana sih?
Aksan kan adik kamu sendiri, masa dia nggak boleh main ke dalam kamar kamu?
Sikap Gilang tadi aneh banget.
Kayaknya tuh pas gue mainin komputer dia, dia tuh langsung panik banget.
Hah, jalan bikin penasaran aja.
Emang dia nyembunyiin apa sih di komputernya?
Gue harus cari tahu nih.
Gua harus cari tahu.
Apa? Buat siapa?
Ini buat kamu.
Ya, anggap aja ini sebagai ucapan terima kasih karena kamu sudah terima Lia di sini.
Aku sendiri loh yang bikin.
Oh iya, ada yang aku mau bicarakan sama kamu.
Aku rencananya mau kasih uang saku ke Lia yang besarnya sama dengan Mercy dan Juan.
Gimana menurut kamu?
Kalau aku sih oke-oke aja. Nggak apa-apa kok, Pa.
Makasih, Ingrid. Makasih.
Yos pikir aku bisa disogok cuma dengan sepotong roti dan segelas teh hangat.
Dia salah besar.
Sampai kapan pun aku gak akan bersikap baik pada anak haram itu.
Gak akan pernah.
Ke mana aja sih tuh anak?
Ada apa, Tante?
Untuk kesalahan kamu hari ini, saya akan hukum kamu.
Saya buat kesalahan apa?
Nggak salah. Yang bener aja kamu.
Sekarang kembalikan uangnya.
Iya, uang yang diberikan suami saya untuk uang saku kamu.
Kamu pikir kamu pantas apa?
Hei, dengar ya. Dengan saya membiarkan kamu tinggal di rumah ini, itu saya sudah murah hati banget.
Kamu harus tahu diri dan jangan berharap lebih.
Karena kamu sudah menerima uang ini, jadi saya akan hukum kamu.
Kamu tahu halaman di rumah ini?
Halaman ini sudah banyak ditumbuhi rumput liar.
Dan saya mau kamu cabut rumput liar itu semuanya.
Cabutin semua rumput.
Dan saya mau kamu cabut dengan tangan kamu sendiri.
Tidak boleh pakai sabit.
Mer, lo gak apa-apa?
Hampir aja gue jatuh.
Eh, lo ngapain sih di
Sini. Nyabutin rumput.
Ya ampun, Li, kan udah ada tukang kebun. Lu
Ngapain lagi nyabutin rumput? Hah? Jangan.
Lu disuruh nyokap yang ngelakuin ini semua?
Ini emang kemauan gue sendiri.
Kok. Ya abis kan gue bosen di rumah seharian gak ada kerjaan.
Ya udah mendingan gue cabutin rumput aja.
Atau nggak main game, atau nggak.
Nggak usah nyabutin rumput kayak gini.
Iya, iya, udah.
Nanti telat.
Aku baru aja mau ke tempat kencan.
Tolong jangan menghindar.
Aku cuma pengen kamu dengerin sesuatu, Lang.
Gue buntutin ah.
Kan aku udah bilang aku udah makan.
Tunggu bentar aja ya, Lang.
Aku pergi dulu ya.
Dan pergi.
Ciptain buat aku.
Lagu. Kok suaranya
Suara lagu G untuk Cinta.
Ranti, kamu makan dulu yuk.
Ini udah aku siapin makanan yang paling kamu suka loh.
Aku nggak mau makan.
Aku mau ketemu Lia.
Tinggalin.
Apa? Kondisi Ranti drop lagi?
Dan dia sekarang dilarikan ke rumah sakit.
Pasti Ranti drop karena memikirkan Lia.
Aku mau menemui Ranti.
Perasaan baru beberapa hari yang lalu.
Kamu berjanji tidak menemui Ranti lagi.
Aku ingin kasih tahu dia kalau dia nggak usah khawatir tentang Lia.
Karena Lia sudah tinggal bersama kita sekarang.
Aku rasa tindakan itu tidak perlu sama sekali.
Dan kamu tidak perlu mengurusi Ranti lagi.
Itu bukan urusan kamu sama sekali.

Ingrid, aku mohon, Grid.
Percaya sama aku.
Aku masih tetap pegang janji-janji aku.
Dengar kata-kata.
Sekali aku bilang tidak.
Kamu pikir tanpa mobil aku nggak bisa pergi?
Awas, Bapak, Bapak, mau mana? Saya mau pinjam motor.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.

pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak hati hati pak